Kamu baik banget ya.
Kamu tahu nggak, ini bukan keringet, ini kan bekas air tuh, lihat.
Kamu juga kena keringet tuh.
Aku tuh bingung deh, aku tuh sebenarnya pengen nanya-nanya sama orang.
Tapi aku nggak tahu harus nanya apa.
Yaudah aku balik lagi ke sini.
kamu tuh mau nanya apa kangen
Ih, apaan sih? Ger banget ya.
Kenapa tujuan Alva jadi berubah ya?
Itu kan cita-cita aku dari dulu.
Apa yang bikin kamu berubah, Fah?
Gak ada lagi yang tersisa buat aku.
Apalagi aku udah cacat seperti ini.
Malah cuma bikin malu dan jadi beban.
Aku udah gak punya keberanian.
Untuk balik ke keluarga Ardian.
Aku udah gak pantas.
Untuk jadi anggota keluarga itu.
Aku juga gak mau ngerusak kebahagiaan Alva.
Kamu gak suka?
Aku kan.
Khusus beliin itu untuk kamu, Antoni.
Kamu ngasih aku mawar.
Kamu mau bikin aku sedih.
Keluar! Kurang ajar, keluar!
Masih seperti dulu.
Jangan-jangan tadi Candy sempat lihat aku lagi.
Dia ternyata bener bener ngeliat aku.
Aku harus gimana sekarang?
Kalau aku nggak keluar juga percuma.
Kalau dia benar lihat aku, pasti dia nyamperin ke sini bentar lagi.
Percuma juga sekarang aku ngumpet.
Hei. Mengingatmu, masih menunggu.
Tony. Kamu dari mana? Oh, enggak, aku lagi dari sana. Eh, kamu keringetan loh.
Hell.
Kamu baik banget ya.
kamu tau gak ini bukan keringet
Ini kan bekas air tuh, lihat.
Kamu juga kena keringet tuh.
Eh, aku tuh bingung deh.
Aku tuh sebenarnya pengen nanya-nanya sama orang.
Tapi aku nggak tahu harus nanya apa.
Yaudah aku balik lagi ke sini.
Kamu tuh mau nanya apa kangen?
Ih, apaan sih?
GR banget ya.

Kamu tuh ke mana lagi sih?
Aku kan gak mau nyusah-nyusah nyariin kamu.
Dan aku juga gak mau khawatirin kamu lagi.
Kalau kamu habis ketemu gadis yang kamu cintain itu.
Padahal aku di sini udah pusing banget mikirin kamu.
Tapi kamu gak peduli sama aku.
Kamu tuh habis dari mana aja sih?
Kenapa?

Apa kok.
Tony, kamu kenapa? Apa aku
aku pengen kau tak menj segu
Mau cerita apa-apa.
Sama aku.

Antoni, kamu kenapa jadi semakin jauh dari aku? Sebenarnya ada apa sih, Ton? Dan kenapa kamu nggak
Mau cerita sama aku. Anthony, kenapa kamu jahat banget sih sama aku? Selama ini aku udah ngelakuin.
Segalanya buat kamu. Aku bahkan ninggalin papa hanya untuk merawat kamu di sini, Ton. Tapi
Kenapa kamu memperlakukan aku kayak orang yang gak kamu kenal? Kamu sama sekali gak nganggap.
Aku. Bahkan sebagai teman pun kamu gak nganggep aku. Buktinya kamu cuma diam dan gak pernah mau.
Cerita apa-apa lagi sama aku.
Banget. Ah, Tony. Apa sebenarnya yang terjadi? Apa Alva nyamar jadi aku? Apa dia ngelakuin itu untuk
Menghibur Candy. Kalau demi Candy sih.
selama ini aku bisa menghubungi apa yang terjadi apa yang terjadi apa yang terjadi apa yang terjadi
Lihat selama ini, aku yakin Alva juga mengaku sebagai aku di depan.
Yang Ria, Aldi, dan Steven. Masa sih Alva bertindak sejauh itu? Kayaknya aku harus nyelidikin semua.
Ini. Kalau enggak, aku pasti bisa mati penasaran. Oh iya Bunda, ya ampun udah sejam Candy nelfon Bunda.

Iya, Bunda. Iya. Iya, Bunda. Ya udah deh, udah Bunda. Memangnya Mary itu anakmu sendiri?
Dia juga anakku. Aku juga punya hak untuk bertemu dengannya.
Om Fuad. Farah, tolonglah. Aku cuma ingin bertemu dengannya. Aku tidak akan mengambilnya.
Kalau aku bertemu dengannya 2 minggu sekali atau sebulan sekali.
Tidak, tidak. Ingat keputusan pengadilan.
Hak asuh Mary jatuh ke tanganku.
Biarpun aku miskin, aku punya hak untuk memeliharanya.

Dan kau lari dari tanggung jawab. Aku tidak mau. Pokoknya Mary harus.
Jangan tutup, Bara.
Kasihan bapak itu. Sepertinya Mary itu anaknya.
Ini kamu. Kamu anak kecil ya?
Ini terakhir kali aku peringati kamu ya.
Kamu jangan ikut campur dalam kehidupanku.
Jangan ganggu aku, jangan sosial aku.
Awas ya, kalau kamu deket-deket lagi aku ya.
Pak, saya tadi nggak sengaja denger.
Alah, jangan banyak bohong kamu.
Sudah terlalu banyak orang yang bohong padaku.
Pergi kamu, kamu sial.
Saya nggak bakal pergi, saya bakal nemenin Bapak terus di sini.
Pergi kamu. Kamu pembawa sial.
Pak, Pak, Bapak sabar ya. Saya bakal panggil dokter ke sini.
Bapak tenang dulu ya. Gini aja, saya sekarang bantu Bapak balik lagi ke rumah.
Saya bantu Bapak pelan-pelan ya, Pak ya. Pak.